Melahirkan dengan nyaman dan aman tentu menjadi impian setiap ibu hamil.
Tapi hal ini tidak berlaku bagi para ibu di kota Kiev, Ukraina.
Mereka harus berjuang melahirkan sang buah hati di tengah situasi negara yang berkecamuk.
Rasa aman yang mereka harapkan dibayang-bayangi kekhawatiran.
Akan serangan Rusia yang bisa datang sewaktu-waktu.
Tangisan bayi yang baru lahir menggema di ruang bawah tanah sebuah rumah bersalin di Kiev.
Begitu pula suara Mark yang dilahirkan Yula pada 28 Februari lalu.
I came here on the first day of the war because I was pregnant.
February, I had my son. His
Name is Mark. We see, and we are in.
Safe here, the best personnel, the best staff in the world works here, and we are very proud of them.
Lain halnya dengan Alina Shinkar.
Ibu muda ini dirawat 2 pekan lalu akibat komplikasi kehamilan.
Usia kandungannya kini memasuki minggu ke-13.
Namun baru sepekan dirawat, bom dan artileri mulai berjatuhan.
I woke up on 24th of February.

Hit that I heard the explosion, and then I heard women started to cry and.

But
This is what it is. This is how we're living.
Dmytro Gozeyev adalah kepala rumah sakit bersalin.
Ia mengatakan staf-stafnya hidup di ruang bawah tanah ini bersama dengan pasien-pasien mereka.
Колективу з 24.
Числа не виходить.
pertemuan dua puluh empat tuhan
З пологового.
Будинку. Десь 80% залишається.
Одне одного на роботі.
Invasi Rusia belum memperlihatkan tanda akan berakhir.
Namun terlepas dari segala rintangan yang ada,
Para ibu ini masih berharap ada masa depan yang lebih cerah menanti mereka di ujung pertempuran.